Saya akan mengungkap semuanya apa yang terjadi sama Pak Jaka dan perusahaannya.
Akan saya ungkap semuanya, saya janji.
Makasih ya, Pak Remon.
Sekarang saya mau ke ruangan saya mau kerja, Pak.
Bu Nawang, Bu Nawang buru-buru banget.
Baru aja saya mau ajak Bu Nawang makan siang.
Makan siang tuh masih 2 jam lagi, Pak.
Habisnya kalau sama Bu Nawang waktu itu nggak berasa.
Bawaannya pingin deket-deket, nempel-nempel.
Mau ketemu gue.
Emangnya ada apa ya?
Kenapa dia gak balas chat gue ya?
Kayaknya gue harus samperin Putri duluan.
Kayak gue mau buktiin ke Daddy sama Bu Nawang kalau gue tuh bener-bener mau berubah jadi orang baik.
Buat apa lagi sih Mel hubungin gue dan minta ketemuan?
Gue males banget deh kalau harus bermasalah lagi sama dia.
kamu yang dari apa
kamu yang dari apa
kamu yang dari apa
Kamu yang.
Bayar daftar ulang supaya aku bisa kuliah lagi di sini.
Kan aku pernah bilang, kamu itu perempuan yang paling aku sayang.
Dan aku kepingin banget ngeliat kamu kuliah di sini lagi.
Ibu pernah bilang sama saya, setelah kematian Pak almarhum Pak Jaka,
Perusahaan pailit dan kelilit hutang.
Itu sebenarnya tidak benar sama sekali, Bu.
Maksudnya tidak benar?
Setelah kematian Pak Jaka, perusahaan baik-baik aja, Bu.
Memang ada hutang, tapi tidak seberapa.
Apalagi pailit, sama sekali enggak.
Lalu sebenarnya apa yang terjadi sama perusahaan almarhum suami saya?
itu apa ya pak
Ada yang memindah namakan, mengalih namakan perusahaan Pak Jaka.
Ibu kenal yang namanya Baskoro?
Saya nggak tahu yang namanya Baskoro.
Gak mungkin ibu gak kenal.
Soalnya beliau yang tanda tangan semuanya.
Aset semuanya dia yang tanda tangan, Bu.
Saya sama sekali nggak tahu siapa Baskoro, Pak.
Tapi saya rasa Lydia tahu, gimana kalau kita tanya aja langsung sama Lydia, Pak.
Jangan-jangan saya minta ini yang tahu ibu sama saya aja.
Memang saya tahu kedekatan ibu sama Bu Lydia cukup dekat.
Soalnya kuasa hukum saya cuma menyelidiki baru sedikit, Bu.
Kalau udah luas semuanya, baru kita tindak lanjuti. Oke?
Saya akan minta kuasa hukum saya untuk cari tahu, selidiki siapa Baskoro itu. Sebentar ya, Bu.
Ya.
oke makasih ya pak

luar biasa mereka oke
Yes, selamat siang Pak Haris. Maaf mengganggu waktunya.
Ya, selamat siang, Pak.
Saya sekarang sedang bersama istrinya almarhum Pak Jaka.
Beliau sama sekali tidak tahu atas nama Baskoro, Pak.
Pak Haris bisa selidiki.
Baik, Pak Rembon, saya akan selidiki orangnya.
Begitu saya dapat informasi, saya akan langsung lapor Pak Raymond.
Oke, saya tunggu secepatnya ya, Pak Haris.
Terima kasih, Pak Raymond.
Beneran ada cewek asongan.
Kan? Cepetan, telepon dulu.
Jadi pangeran udah daftarin Putri kuliah di sini lagi.
Dan dia bayarin Putri pakai uang hasil kerjanya.
Gue juga pernah ngelakuin hal yang sama.
Gue ngumpulin uang dari hasil ngeband.
Buat bantu kuliah Putri.
Tapi sekarang kayaknya gue udah gak perlu lakuin itu lagi.
Sekarang Putri udah lebih milih pangeran.
Semoga pangeran bisa selalu bahagiain lo, Put.
Dan bisa bantu lo buat ngejar cita-cita lo.
Lo mau ke mana lagi?
Tapi kok main kabur-kaburan kayak gini lagi sih?
Pangeran mau biayain kuliah Putri.
Dulu gue juga pernah ngelakuin hal yang sama, Cit.
Gue rela gabung Dead Flowers lagi buat biayain kuliah Putri.
Tapi sekarang malah pangeran yang maju.
Meskipun gue tahu.
Sekarang Pangeran udah jadian sama Putri.
Dan emang udah jadi tugas pangeran buat jagain Putri sama bagian Putri.
Tapi gue gak munafik sih.
Karena gue pernah ngelakuin hal itu, Cit.
Gue gak bisa bantuin Putri lagi.
Lo yang sabar ya.
Gue yakin kok lo masih bisa bikin halal baik sama Putri.
Walaupun dengan cara yang lain.
Dan sekarang yang gue mau tuh.
Lo pikirin diri lo sendiri dulu.
Gak usah mikirin orang lain.
Mel, cewek asongan ada di sini.
If you wanna meet cewek asongan, you better come as soon as possible.
Lo udah on the way?
Okay, we'll wait for you.
Cepetan sebelum dia cabut.
Ngapain kalian berdua lapor Mel?
Kalau Putri ada di kampus.
Lo ada rencana apa lagi ya sama Putri?
Kalau lo berdua macam-macam sama dia, lo berdua bakal berurusan sama gue.
Kita kurang tahu ya, Tash.
Udah deh, gak usah bohong lo.
Lagian Mel mau ngapain aja bebas dong.
Kenapa jadi lo yang ribet?
Ya ribet lah.
Lo berdua kan sebut-sebut temen gue.
Otomatis gue juga harus tahu apa rencana lo berdua.
Jadi kalau lo berdua macem-macem, awas aja lo.
You're so scary, kenapa ya setiap gue ketemu sama lo, lo tuh nakut-nakutin gue.
Serem banget ya, Vanya. Cabut aja yuk.
Cabut aja daripada lo ntar dijambak kayak gue dulu.
Kamu ngapain sih?
Mendingan lo gak usah ladenin mereka.
Cewek kayak gitu pantas buat diladenin.
Pokoknya Bu Nawang tenang aja.
Saya akan mengungkap semuanya apa yang terjadi sama Pak Jaka dan perusahaannya.
Akan saya ungkap semuanya, saya janji.
Makasih ya, Pak Remon.
Sekarang saya mau ke ruangan saya mau kerja, Pak.
Bu Nawang buru-buru banget, baru aja saya mau ajak Bu Nawang makan siang.
Makan siang tuh masih 2 jam lagi, Pak.
Habisnya kalau sama Bu Nawang waktu itu nggak berasa.
Bawaannya pingin deket-deket, nempel-nempel.
Dasar begitu.
Lagian saya rasa Bu Nawang nggak apa-apa kalau mau keluar sama saya sebentar aja, nggak apa-apa kok.
Pak Remon, iya saya tahu ini kantor milik Bapak.
Tapi bukan berarti saya bisa kerja seenaknya aja dan nggak profesional kan, Pak?
Tapi Bu Nawang nggak jadi resign kan dari sini?